Operasi penanggulangan dengan pendekatan soft approach, ya, pendekatan lunak yang dilakukan oleh Polri.
Saya tekankan lagi, bukan karena negosiasi, tapi penanggulangan dengan pendekatan lunak yang dilakukan oleh seluruh anggota Polri, seluruh tim. Ya.
Tadi rekan-rekan menyaksikan saya sudah mengambil apel seluruh tim.
Saya mengucapkan apresiasi atas nama pimpinan negara, pimpinan Polri, atas nama seluruh rakyat Indonesia.
Dan juga kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia yang memberikan dukungan doa, pikiran, ya, tenaga, ya, support dan sebagainya.
Yang mengalir ya sejak kejadian ya, pada hari Selasa pukul 5 sore sampai dengan hari ini, sampai dengan detik ini.
Masih mengalir dukungan dan apresiasi dari seluruh rakyat Indonesia melalui media secara langsung maupun tidak langsung. Ya.
Saya ucapkan terima kasih atas dukungannya.
Operasi yang dilakukan dengan operasi penanggulangan yang dilakukan dengan pendekatan lunak ini telah berhasil dengan baik.
Dengan tidak sampai dengan finish, tidak ada satu korban jiwa pun. Ya.
Semuanya menyerahkan diri dan semua dievakuasi dengan baik. Ini karena kecermatan, ketanduhan, ketulusan, dan keikhlasan seluruh tim yang terlibat dalam penanggulangan ini.
Sehingga apa yang kita hasilkan pada pagi hari ini semoga menjadikan pelajaran bagi kita semua, ya, seluruh anak bangsa untuk memandang sesuatu yang objektif, ya.
Polri sudah memberikan yang terbaik. Ya.
Sudah cukup sabar, sudah cukup tulus, cukup ikhlas, walaupun 9 anggota Polri korban.
5 gugur, 4 masih mengalami cedera, bahkan trauma di rumah sakit.
Silakan rekan-rekan sekalian bisa datang ke rumah sakit untuk mewawancarai langsung. Kita persilahkan.
Jadi itulah yang perlu kami sampaikan ya pada pagi hari ini.
Sekali lagi, semua ini.
Mari kita jadikan pelajaran berharga bagi kita semua untuk memandang sesuatu secara objektif.
Polri sudah mempersembahkan yang terbaik bagi bangsa dan rakyat Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, ledakan itu adalah sterilisasi, ya, proses vanilisasi.
Ternyata rekan-rekan sekalian, mereka selama 40 jam melakukan penyanderaan.
Dan mereka juga melakukan kegiatan-kegiatan perakitan bom dan sebagainya.
Dan itu tadi yang diledakkan adalah hasil-hasil bom yang sudah berhasil dirakit. Ya.
Yang mimpin langsung operasi sterilisasi tadi adalah Dankor Brimob.
Di bawah kendali juga Kapolda Metro Jaya dan yang lain semuanya.
Komandan Brimob, ya, jelaskan. Ya, silakan.
Begini, saya hanya melakukan penindakan.
Bahwa saya akan melakukan penindakan.
Jadi tadi dilakukan penindakan, suara ledakan itu adalah breaching.
Untuk meledakkan tembok, untuk menjatuhkan tembok.
Karena patut diduga dan mereka juga sudah sampaikan bahwa mereka menyimpan bom-bom.
Bom-bom itu didapat adalah barang bukti yang kemarin-kemarin disita itu belum sempat digudangkan oleh penyidik Densus.
Di ruang pemeriksaan itu yang mereka ambil lagi, itu yang mereka rebut lagi.
Itulah yang dijadikan bom bahan bom buat ranjau nanti di sini.
Dan sudah kita ledakan semua.
Apakah ada kendala, Pak, pada saat
Ada banyak, ada banyak, ada cukup banyak, jadi tadi bunyinya juga banyak.
Ya, ada berapanya saya nggak sebut, tapi kedengaran tadi bunyinya banyak, ada breaching, ada bahan yang kita ledakan.
Tahanan tidak ada yang terluka dan semua dilakukan dengan soft approach. Kita lakukan pendekatan yang baik.
Dan mereka menyerahkan diri semuanya dan dilakukan pengeluaran.
Jadi tidak ada ya. Semua sudah ditanggulangi dengan baik dan.
Bukan kapasitas saya menjawab. Itulah pendekatan yang saya sampaikan.
Penanggulangan terorisme dengan penanggulangan.
Pembebasan penyanderaan dengan dilakukan dengan pendekatan lunak.
Tentu teknis-teknis ya yang dilakukan oleh para pemimpin ya, para pimpinan ya.
Teknis-teknis yang dilakukan oleh para tim-tim ya. Itulah hasilnya semua.
Ya.
Ada semua senjatanya. Silakan setelah ini atas izin kalau memang sudah steril.
Rekan-rekan sekalian bisa meliput ya. Silakan, silakan ya.
Ya, ini bagaimana? Belum ya? Belum, belum, belum. Ya.
Ya, kira-kira 6 jam lagi ke depan, ya. 6 jam lagi.
Para tahanan yang menyerahkan diri, Pak, sekarang gimana, Pak? Iya. Hukumnya, Pak, buat mereka apa, Pak?
Buat para napi terorisme berhubung ada 5 orang anggota.
Ini Indonesia negara hukum, semua akan berujung pada penegakan hukum.
Ya. Iya.
Nanti kita lihat nanti prosesnya. Itu semua pemberatan, peringanan semua di pengadilan, ujungnya di pengadilan.
Saya katakan semua ini penanggulangan, tidak ada negosiasi, ya.
Tolong coba camkan betul itu, ya.
Semua ini penanggulangan, semua akan menuju ke relnya, ya.
Hal-hal yang menyangkut di luar rel hukum itu tidak akan ada.
Ya. Apakah dipindahkan sementara atau tidak?
Sudah dipindahkan, ya.
Ya, sudah dipindahkan seluruhnya atas keputusan Menkumham dan Dirjen Lapas, seluruhnya dipindahkan ke Nusa Kambangan.
Dan sudah dalam proses perjalanan. Ya.
Sudah tadi langsung dipindahkan. Per hari ini sudah dalam perjalanan, sudah dalam tol seluruhnya, ya.
Seluruhnya, saya berikan catatan lagi bahwa tahanan yang ada di dalam ini adalah tahanan Rutan Salemba cabang, ya, ini tahanan cabang.
Bukan tahanannya Brimob, bukan ini miliknya Brimob lagi. Itu secara aturan, ya, aturan Menkumham, ini adalah bagian daripada ini cabang tahanan, ya.
Jadi kewenangan ada di mereka.

Motifnya sudah ditemukan, apakah memang ini sudah
Ditemukan karena melihat dia sudah menemukan gudang senjata dan granat itu, Pak. Memang sudah direncanakan sebelumnya oleh para narapidana ini?
Itu nanti hasil investigasi. Makanya rekan-rekan sekalian, ini diupdate ya, kita akan update 2 jaman.
Nah, nanti ya, ini nggak bisa kita mengambil kesimpulan sekarang. Sekarang hanya pada posisi memberikan informasi, ya. Kesimpulannya nanti.
Ya, oke, thank you. Terima kasih.